Penyidik Bareskrim Mabes Polri masih berupaya mengusut kasus dugaan korupsi pembangunan Masjid Al-Faus di lingkungan kantor Wali Kota Jakarta Pusat.
Beberapa petugas membongkar salah satu sisi tembok masjid untuk melihat penggunaan material yang nantinya akan dicocokkan dengan laporan penggunaan bahan pembangunan masjid.
Penyidik Bareskrim ditemani staf dari kantor Wali Kota Jakarta Pusat menelusuri bagian-bagian masjid yang pembangunannya menelan dana lebih dari 27 miliar rupiah ini.
Pembangunan Masjid Al-Faus terlaksana pada tahun 2010 ketika dipimpin Sylviana Murni, calon wakil gubernur DKI Jakarta saat ini.
Namun hingga tahun 2011 beberapa bagian masjid belum selesai sehingga diperlukan anggaran tambahan sebesar 5,6 miliar rupiah.
Badan Pemeriksa Keuangan menelisik ada kelebihan pembayaran sebesar 108 juta rupiah.
Sampai saat ini, polisi sudah meminta keterangan 20 orang yang terkait pembangunan masjid.